Apa-apa itu jangan serakah. Pilih salah satu.
Sebenarnya kamu ini mau nganterin Neng Ineke atau Neng Ani?
Masya Allah, Pur. Cepet banget kamu pindah ke lain hatinya.
Ya kan gue udah bilang, gue udah nyerang dapetin Ani.
Ya, Ani. Ada apa?
Jangan lupa ya nanti siang.
Ih, kan Mas Pur udah janji mau nganterin aku kondangan.
Bukan sekarang, tapi nanti siang.
Ih, Mas Pur kan udah janji.
Tapi gue nganter penumpang dulu, mau beli dispenser.
Bur Cang hijau.
Bur, Cang Ijo.
Neng, bubur.
Makan di sini.
Ini apa dibungkus?
Enggak dulu ya, Kakak.
Kirain makasih mau.
Ya udah deh, Kakak.
Dibungkus satu ya, Kakak.
Tunggu bentar ya.
tunggu bentar ya kakak
Hmm.
tunggu bentar ya kakak
Akang.
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
Eh.
Eh.
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
tunggu bentar ya kakak
Neng Rika mau ke depan.
Kalau saya salah.
Mohon dibukakan pintu maaf yang selebar lebarnya.
Kakak Tisna nggak salah kok.
Rika berangkat dulu ya, Kakak.
Mau pergi di mana?
Mau ke rumah Teh Ani, Bet.
Kok Kang Aminnya buru-buru banget?
Emang lagi buru-buru, Cen. Mari.
Kata orang tua.
Kalau ditanya nggak jawab.
Kamu kenapa, Pur?
Gue lagi galau, Tis.
Wah, itu bisa jawab.
Ya terus lu kenapa?
Tadi gue tanya diem aja.
Tadi pas saya mau jawab.
Kamu galau kenapa, Pur?
Gue harusnya nganter Ineke beli dispenser.
Harusnya kamu gak galau atuh.
Karena kamu kan mau nganterin Neng Ineke.
Nganterin Ani kondangan.
Apa-apa itu jangan serakah.
Pilih salah satu.
Tis, gue lagi galau, bingung.
Jangan lu nasehatin.
Kamu ini mau nganterin Neng Ineke atau Neng Ani?
Masya Allah, Pur.
Cepet banget kamu pindah ke lain hatinya.
Ya kan gue udah bilang.
Gue udah nyerang dapetin Ani.
Ya udah tuh, kamu bilang jujur aja sama Neng Ani.
Kalau kamu mau nganterin Neng Ineke.
Mau nasihat.
Pur doang.
Bunga berangkat dulu ya.
Tuh kan, Pak.
Betul kecurigaan ibu.
Indah perhatian banget sih sama anak.
Bapak merhatiin Bunga terus, Bu.
Menurut buku psikologis tentang perkembangan anak.
Bunga itu kenapa-kenapa, Pak.
Bunga itu pasti pacaran lagi.
Menurut buku Tahap Perkembangan Anak Remaja Masa Kini.
Hal seperti itu biasa.
Jadi ibu nggak usah lebay.
Amin, kamu udah bangun?
Ini lagi di jalan OTW ke rumah Teh Ani.
Gak usah buru-buru ke sini.
Belum ada kiriman paket.
Pok, makan, Pok.
Harusnya gue nganter Ineke beli dispenser.
Gebetan lo yang baru.
Ternyata gue juga udah janji.
Mau nganterin Ani kondangan.
Gue mesti ngomong apa ya ke Ani?
Lu kagak boleh gegabah.
Lu mesti hati-hati kalau soal yang ini.
Jadi kagak bisa nganterin.
Eh, nggak bisa gitu atuh, Jak.
Kalau kita sehat nggak boleh bilang sakit.
Nanti sakit beneran.
Bener kata bapaknya Tisna tuh.
Emang selalu bener atuh.
Ah, udah pada diam.
Udah bilang aja lo demam.
Masuk angin, jadi di rumah.
Kamu mau nganterin Neng Ineke.
Saya yakin Neng Ani gak akan marah.
Saya bukan sok tau, Jak.
Gue udah tahu.
Perut gue sakit.
Ntar kalau nemenin kamu kondangan.
Oh, ya udah deh.
Kalau sakit mau diapain lagi?